Kenapa kamu bohongin tante di telepon tadi malam?
Ma, ini bukan salah Putri.
Tapi aku yang nyuruh Putri untuk gak bilang sama mama.
Soalnya aku takut mama panik.
Rizky, mulai sekarang.
Tante minta kamu jauhin Putri.
Atau mungkin ini cuman perasaanku aja.
Karena rasa kangenku sama dia.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa sama kamu.
Kamu baik-baik aja.
Ya, Pangeran.
Pangeran kan masih ngeblok nomor aku.
Ngapain kok nomor dia yang aku hubungin?
Kayaknya mendingan aku coba nomornya Gio sama Atta kali.
Mungkin mereka tahu pangeran ada di mana.
Kamu lagi di mana?
Di rumah sakit, Om.
Di rumah sakit.
Kamu lagi sama pangeran gak?
HP-nya ke pangeran. Om mau bicara.
Kamu baik-baik aja kan?
Suara kamu kenapa beda?
Bukan kamu yang sakit kan, Pangeran?
Tadi Gio bilang kamu lagi di rumah sakit.
Bukan kok, Pa.
Dari kemarin perasaan papa nggak enak.
Papa sampai mimpiin kamu.
Mimpi buruk tentang kamu.
Mudah-mudahan itu cuma perasaan papa aja.
Mungkin perasaan kangen papa sama kamu.
Jadi papa kepikiran sama kamu.
Aku baik-baik aja kok, Pa.
Terus kamu udah mau pulang ke rumah kan sekarang?
Pa, kalau misalnya aku pulang.
Yang ada ntar daddy-nya Mel neken papa.
Dan aku gak mau itu, Pa.

karena sampai kapanpun
Gak akan turutin kemauan daddy-nya Mel.
Aku gak akan balikan sama Mel.
Gimana caranya supaya.
Mereka nggak tahu kalau kamu udah pulang ke rumah.
Tapi itu terlalu risky, Pa.
Terlalu banyak resiko.
Aku seneng hidup gini.
Aku bisa mandiri dan ditambah lagi.
Kamu kenapa, Pangeran?
Aku gak apa-apa, Pa.
Permisi dulu ya, Pak.
Ada apa sebenarnya sama pangeran ya?
Kok firasatku gak enak.
Masa iya mau ke toilet aja dia.
Sampai seperti nahan sakit begitu.
Iya, halo Pak.
Terima kasih, Pak.
Baik, baik, Pak.
Saya menunggu kabar baik dari Bapak.
Untuk membicarakan kelanjutan proyek kita itu, Pak.
Terima kasih, Pak.
Akhirnya ada juga investor.
Yang mau menginvestasikan dananya ke perusahaan aku.
Mudah-mudahan dengan ada investor ini.
Perlahan-lahan perusahaanku akan membaik kembali.
Bisa terlepas dari tekanan Pak Remon.
Bisa kembali bersama lagi dengan pangeran.
Rizky? Mama? Ya ampun, Rizky.
Kamu kok ada di sini?
Itu wajah kamu kenapa bisa begitu?
Tolong kamu jelasin ke mama sekarang.
Nanti aku jelasin di rumah.
Jelasin di sini sekarang sama mama.
Kamu gak ke rumah teman kamu?
Untuk kerja kelompok kan berarti?
Kok lo keluar sih?
Emangnya kondisi lo sekarang gimana?
Gue udah gak apa-apa kok, Put.
Ini sekarang gue mau pulang.
Terus pangeran gimana?
pangeran ada luka dalam
Ada luka dalam.
Dan di bahu sebelah kirinya.
Tahu apa yang terjadi sama Rizky, iya?
Kenapa kamu bohongin tante?
Di telepon tadi malam.
Bukan salah Putri.
Tapi aku yang nyuruh Putri untuk gak bilang sama mama.
Soalnya aku takut mama panik.
Tante minta kamu jauhin Putri.
Karena tante gak mau Putri terlibat masalah.
Terlalu jauh sama kalian semua.